Kementeriannya atau KL-nya.
Berbagai macam tadi sudah kami sebutkan.
Bahwa perlinsos itu ada tiga kategori.
Yang kedua bansos, dan yang ketiga jamsos.
Yang menjadi domain kami itu adalah bansos dan jamsos.
Jamsos itu lebih spesifik lagi yaitu.
Pemberian bantuan iuran kepada peserta BPJS Kesehatan.
Yang tidak mampu yang jumlahnya sekitar 98 juta.
Kemudian semua program kegiatannya di bawah Kemensos.
Itu adalah juga berada dalam koordinasi kami.
Karena di dalam Perpres tentang Menko PMK.
Itu ada 7 kementerian yang mulia.
Yang berada di bawah koordinasi langsung kami.
Kementerian Kesehatan, Kementerian Pendidikan.
Kementerian Agama, Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kementerian Desa dan Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Ditambah beberapa badan termasuk BNPB.
BPJS Tenaga Kerja, dan BPOM.
Sehingga semua program-program yang ada di dalam.
Kementerian itu berada di dalam koordinasi saya.
Bidang yang harus cross sektoral.
Seperti sanitasi tadi yang sudah saya singgung yang mulia.
Dengan kementerian teknis di luar koordinasi kami.
Misalnya untuk sanitasi dengan PUPR.
Untuk misalnya masalah yang tadi sudah, terutama PUPR.
Jadi masalah air bersih, air minum.
Kemudian juga misalnya di daerah miskin seperti di Papua.
Yang perlu ada perluas perpanjangan runway.
Misalnya kami harus berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan.
Baik, kalau dari Kementerian Bidang Perekonomian Bapak yang.
Terima kasih Pak Yang Mulia.
Kementerian Perekonomian karena terlibat dalam penyusunan anggaran.
Bersama dengan Bappenas dan Kementerian Keuangan.
Itu yang pertama tentu dalam penyusunan anggaran.
Yang kedua tentu dalam berbagai produk.
Bantuan yang terkait dengan subsidi.
Kemudian yang ketiga tentu penyaluran daripada kementerian.
Yang melalui Kementerian BUMN.
Kemudian terkait dengan pangan, koordinasi badan pangan, Bulog.
Dan juga berbagai kementerian lain.
Jadi tentu berbagai perlinsos sebagian besar muaranya ada di anggaran.
Demikian Pak Majelis Hakim.
Kemudian kalau database penerima bantuan.
Antara yang di bawah koordinator PMK dan.
Perekonomian, apakah tidak dimungkinkan?
Ada overlapping. Artinya satu jenis.
Bantuan di antara sekian banyak jenis.
Bantuan itu kemudian juga dimungkinkan.
Akan tercover di jenis bantuan yang.
Berbeda di jenis yang ditangani oleh.
Bisa dijelaskan Pak PMK dulu?
Terima kasih yang mulia. Jadi memang sangat.
Data. Karena apa? Karena bantuan-bantuan.
Berlevel yang mulia. Seperti tadi saya
Jelaskan, misalnya masalah kemiskinan itu.
Kan ada tiga jenjang, miskin ekstrim,
Miskin dan hampir miskin. Nah, ini nanti.
Kemiskinan ekstrim itu hampir semua program.
Itu dikenakan, diberikan kepada mereka untuk.
Pendapatan pengeluaran dia itu di atas.
Kemiskinan, syukur-syukur menjadi tidak miskin.
Ada untuk di tingkat miskin ekstrim itu.
Itu diberikan kepada miskin ekstrim.
Ditambah BLT desa, yang mulia. Kemudian.
Ditambah lagi bansos dari pemerintah.
Daerah dan pemerintah provinsi itu juga.
Boleh diberikan kepada miskin ekstrim.
Tapi untuk di tingkat miskin itu BLT desa.
Dan bansos pemerintah provinsi tidak.
Dibolehkan. Tadi Bu Risma sudah menyinggung.
Misalnya untuk yang hampir miskin, yang 18.

Menerima BLT El Nino, kemudian naik lagi.
Juta itu hanya menerima sekitar.
Juta hanya menerima bantuan beras dari.
BPJPN. Ini jadi untuk
Dengan kadar kebutuhan atau tingkat.
Kebutuhan yang dialami oleh masing-masing.
Dan itu kami lakukan berdasarkan by name.
Baik, dari Pak Menko Perekonomian ada tambahan?
Tambahan sedikit bahwa seluruh program.
Yang didesain itu mengacu kepada data.
Yang ada di Kemensos, DTKS, kalau itu.
Menggunakan data KPM penerima PKH.
Kalau itu kita sasarkan berbasis terakhir.
Menggunakan data dari P3KE, yaitu.
Data pensasaran percepatan penghapusan.
Kemiskinan ekstrim yang wali datanya ada.
Di Kementerian Menko PMK. Jadi kami
Mereferensi sama. Sebagai contoh mungkin.
Program yang terkait dengan kartu.
Prakerja itu seperti tadi kita melakukan.
Screening berbasis data Dukcapil.
Dari Kementerian Pendidikan, Dapodik.
Kemudian DTKS dan yang lain. Jadi itu.
Interoperability dan kesamaan data di.
Pemerintah itu disinkronkan semua.
Baik, kalau demikian pada saat penyaluran.
Bapak-bapak, khususnya di Januari dan
Februari 2024 itu, apakah dimungkinkan?
Dua bantuan atau dua lebih dari satu jenis bantuan itu kemudian disalurkan.
Secara bersamaan, fokusnya di Januari dan
Februari 2024 kemarin, apakah itu ada dan
Kemudian apakah dua kementerian ini kemudian
Pak Muhajir dulu mungkin. Terima kasih Yang Mulia.
Tadi sudah saya sampaikan, bantuan secara
Simultan itu bukan hanya pada Januari.
Saja sejak dulu begitu. Ya, ini di.
Januari dan Februari, Pak. Iya, sama yang mulia.
Jadi misalnya ada, misalnya terutama dari 8 dari.
Sekitar 5 juta penduduk yang miskin.
Ekstrim itu menerima hampir semua. Jadi
Dia juga menerima PKH kalau di dalamnya.
Ada kriteria-kriteria karena PKH ini yang mulia.
Ya, itu diberikan kepada keluarga.
Miskin, tetapi dengan kriteria tertentu.
Misalnya di situ ada ibu hamil, ada ibu.
Menyusui, ada anak sekolah, ada keluarga.
Difabel, ada keluarga lansia. Jadi kalau
Nanti di dalam keluarga miskin itu ada.
Kemudian dia juga dapat BLT bansos.
Makanan dari Kemensos.
Dia juga bisa mendapatkan bantuan juga dari El Nino.
Bantuan pangan El Nino. Dia juga bisa mendapatkan.
Bantuan dari beras, perdagangan pangan beras.
Sehingga kita harapkan yang miskin ekstrim ini.
Sisi itu akan terangkat pendapatannya.
Menjadi di atas garis kemiskinan.
Sehingga upaya kita untuk mentarget tahun 2040.
Kemiskinan ekstrim 0% itu bisa terselesaikan, yang mulia.
Baik, berarti itu bisa simultan ya Bapak ya?
Ditambahkan Pak Menko Perekonomian.
Baik, saya ke Ibu Menteri Keuangan dulu.
Ibu, dari anggaran El Nino tadi yang
Sampaikan Bu Mensos itu, kenapa kemudian.
Mengalami penurunan karena untuk sektor.
El Nino dikeluarkan itu maksudnya apakah?
Itu dari usulan tahun 2023 untuk.
Realisasi 2024 memang sudah tidak.
Dianggarkan lagi untuk Kemensos.
Ataukah memang itu ada kebijakan di
Tingkat kemudian setelah pembahasan.
Anggaran, kemudian itu dikeluarkan, Ibu.
Izin yang mulia, untuk tahun 2023 yang
Bantuan El Nino ada yang dalam bentuk.
Bantuan beras itu disalurkan oleh Bapak Nas.
Yang dalam bentuk cash atau tunai itu disalurkan oleh Ibu Mensos yang tadi disampaikan.
Sudah ada anggarannya, itu ada tambahan, jadi kita memberikan tambahan di tengah tahun anggaran 2022.
Namun sudah mendapatkan persetujuan juga dari DPR.
Namun di dalam mekanisme anggaran bisa saja sumber anggaran itu ada di dalam cadangan bendara umum negara.
Dan di situ bisa digunakan pada saat negara atau ekonomi menghadapi suatu situasi di mana dibutuhkan suatu tambahan anggaran.
Dan mekanisme yang dilakukan kami mengambil dari Bendara Umum Negara kemudian disalurkan seperti yang BLT El Nino.
Untuk 2024 itu yang sudah dieksekusi dan sudah dianggarkan adalah yang BLT.
Adalah bantuan pangan yang ada di Bapanas, itu yang 10 kilo untuk 6 bulan.
Sedangkan yang BLT El Nino 2024 belum dieksekusi atau tadi namanya menjadi mitigasi risiko pangan.
Itu yang dimungkinkan Kemensos pun akan bertambah.
Akan ditambahkan anggarannya, namun tadi Bu Mensos mengatakan belum memulai.
Ini kami di Kementerian Keuangan belum mendapatkan dokumen dari Kemensos.
Untuk bisa mengeksekusi bantuan mitigasi pangan tersebut.
Jadi belum ada pelaksanaannya.
Kalau yang berkaitan dengan 6 tahun terakhir pelaksanaan atau pencairan anggaran di Januari Februari.
Pajak tadi Ibu, tapi ada di 2023 mengalami pengecualian karena ada koordinasi dengan perbankan.
Jadi begini Bapak, jadi mohon maaf setelah kita dalami.
Kan kenapa penyerapan itu kecil?
Nah, ternyata ada yang daerah misalkan kayak Aceh, itu dia harus nyebrang orang itu.
Dia harus nyebrang kalau ngambil karena tidak ada ATM, tidak ada pos, sehingga dia harus nyebrang.
Nah, dia mereka itu nyebrangnya.
Nyebrangnya itu butuh 600 ribu gitu.
Sehingga kemudian mereka nggak ambil karena atau diambil di akhir tahun gitu.
Nah, kemudian ada lagi yang bank seperti di daerah Bali.
Itu ada di daerah di mana Bank BTN itu nggak ada di kabupaten itu.
Untuk membayar transport, untuk mengambil bank itu di kabupaten yang lain.
Itu lebih banyak daripada yang dia terima.
Itu yang kemudian kita rapatkan dengan Himbara.
Yang tadi saya sampaikan ada Pak Wamen BUMN datang.
Jadi kami pindah bank, yang bisa bank apa di situ?
Kami pindah bank, kita ganti banknya.
Ada yang penyerapan 3 bulan.
Jadi misalkan bapaknya ini meninggal, kita ganti dengan nama anaknya penerima.
Itu bank tidak bisa serta merta mengganti nama ini.
Butuh waktu 3 bulan untuk sampai jadi rekening itu.
Akhirnya kemudian disepakati, di situ ada seluruh bank kemarin rapat dengan kami.
Di seluruh bank sehingga dan PT Pos disepakati.
Untuk penerima baru itu disalurkan lewat PT Pos.
Karena PT Pos bisa satu minggu dia bisa mengeluarkan rekening itu.
Sehingga saat itu kita butuh, itu yang pertama.
Masalah yang kedua adalah beberapa temuan temuan BPK, kita juga nggak berani melangkah itu.
Contohnya misalkan ditemukan oleh BPK itu PNS itu penerima.
Nah, kami butuh waktu. Apa iya dia PNS betul atau bukan?
Jadi itu salah satu kenapa di 2023 itu agak mundur.
Ada yang mohon maaf, dia masuk di datanya AHU.
AHU itu di Kementerian Kumham.
Dia sebagai di situ ditulis sebagai komisaris perusahaan A.
Tapi ternyata setelah kita cek ke lapangan dia hanya cleaning service. Ya.
Bisa kita klarifikasi dengan BPK bahwa ini orang miskin.
Lah kalau namanya dipakai di sini kan ya bukan salah orang ini gitu kan Pak.
Ternyata kita bisa tunjukkan dan alhamdulillah yang 2023 kita clear soal itu.
Kita clear yang PNS itu memang harus kita serahkan ke daerah.
Karena di daerah itu tidak, PNS itu tidak hanya di daerah itu.
Tapi ada PNS di kejaksaan, ada PNS di kepolisian, ada PNS di pengadilan.
Sehingga mereka mengembalikannya juga butuh proses waktu.
Namun kemudian nggak bisa saya putus.
Ya sudah ada beberapa temuan lagi yang seperti itu modelnya.
Kemudian di 2024 Januari Februari sudah normal, Ibu.
Itu malah di tahun 2021 saat afal COVID itu saya persis masuk 2 Januari saya kita keluarkan.
Karena saat itu COVID.
Kalau berkaitan dengan pengusulan anggaran tahun yang akan berjalan tahun berikutnya.
Untuk El Nino itu Kemensos apakah itu memang kebijakan tersendiri?
Ataukah itu harus diusulkan juga dari kementerian terkait termasuk
Kami nggak berani mengusulkan, Pak.
Iya, kami nggak berani mengusulkan karena kami kan nggak tahu ke kondisi keuangan apakah bisa apa enggak.
Biasanya diadakan rapat kemudian disepakati apa begitu.
Karena kami tidak berani.
Karena kan kami tidak tahu makro kondisi.
Artinya ibu tidak mengusulkan ya?
uh,
Jadi tadi yang disampaikan oleh Ibu Mensos dengan 2023 yang tadi masih ada penataan kembali data maupun penyalurannya dengan perbankan maupun pos.
Memang realisasi Januari Februari hanya kurang dari 1 triliun.
Sementara pada Januari Februari di tahun-tahun biasanya itu bansos yang dari Kemensos.
Pencairannya itu tertinggi pada tahun 2021 yaitu 19,1 triliun dan untuk tahun 2024 itu 12.
Jadi yang mulia ketua hakim, kami kemudian memang menunjukkan seolah olah ada lonjakan dari bansos Kemensos di tahun 2020.
Padahal itu karena basisnya di 2022.
Mengenai bantuan El Nino itu diputuskan pada.
Ratas atau rapat intern Bapak Presiden bersama beberapa menteri.
Pertama waktu itu bicara mengenai data, termasuk pembahasan mengenai adanya data Regsosek, yaitu mengumpulkan semua data dari rumah tangga di Indonesia.
Yang diharapkan bisa menjadi suatu data bersama untuk tadi yang disampaikan oleh Yang Mulia Hakim mengenai pentingnya untuk koordinasi data.
Itu yang biasanya dilakukan, Bapak.
Yang ratas itu Ibu masih ingat waktunya kapan?
Apakah ketika pembahasan soal El Nino itu khusus itu Ibu?
Jadi waktu kita ini beberapa kali rapat ya, kami biasanya mengevaluasi.
Jadi waktu pembahasan biasanya kemudian diputuskan untuk memberikan bantuan.
Bahkan di tahun 2023 waktu itu pun dibuat 3 bulan dulu.
Kemudian kita melihat bahwa El Nino masih berjalan.
Maka kemudian pada bulan November itu ditambahkan untuk sampai dengan Desember.
Dan karena dari BMKG dan kemudian dari BRIN menyampaikan bahwa El Nino akan maju meluncur terus di 2000.
Maka untuk bantuan pangan untuk El Nino itu diberikan sampai dengan 2024 6 bulan.
Untuk meng cover kemungkinan terjadinya disrupsi.
Dari sisi panen dan ketidakpastian.
Itu yang dilakukan pada saat keputusan mengenai bantuan pangan El Nino.
Untuk bantuan cash, memang waktu itu karena dari Ibu Menteri Sosial masih mengeksekusi dengan PKH dan tradisional program regulernya.
Memang kemudian dilihat apakah diperlukan tambahan bantuan tunai tersebut.
Kami juga menyampaikan selalu kepada Bapak Presiden dan para menteri.
Seperti biasa Bapak, anggaran itu kan bukannya tidak terbatas.
Jadi kami biasanya selalu cenderung sangat hati-hati untuk kita melihat dan memang apakah betul-betul diperlukan.
Jadi memang di mulai 6 November 2023 untuk El Nino masih diproyeksikan hingga 6 bulan di 2024 ya, Ibu.
Mohon izin para hakim yang mulia, saya mendahului.
Saya mencoba untuk meletakkan dulu pada kerangka garis besarnya kenapa kita memanggil untuk didengar keterangannya.
Dua Menko dan dua menteri.
Jadi begini, ada dalil dari pemohon.
Kedua pemohon itu yang menyebabkan Mahkamah memerlukan penjelasan dari Bapak Menko dan Ibu Menteri Keuangan.
Begini juga, untuk ini untuk pendidikan, karena sidang Mahkamah Konstitusi itu mendapat perhatian publik yang sangat luar biasa.
Tidak saja di nasional, tapi juga internasional.
Saya pada waktu terakhir ditugaskan Mahkamah Konstitusi.
Itu ada pertemuan Biro MK sedunia.
Para ketua asosiasi MK yang ada, yang hadir di situ dari seluruh dunia, benua-benua itu mewakili benua-benua.
Menanyakan kepada saya mengenai pilpres dan pileg di Indonesia.
Jadi ini mendapat perhatian yang sangat luas.
Sehingga ada pendidikan sosial.
Ada pendidikan politik yang harus kita lakukan dalam persidangan ini.
Oleh karena itu perlu saya sampaikan ada payung yang harus saya sampaikan atau kerangka yang harus kita sampaikan dulu.
Kehadiran Bapak Menko dan Ibu Menteri ini kenapa tidak disumpah?
Beliau itu tidak disumpah karena sumpah jabatan yang dilakukan di istana pada waktu dilantik menjadi menteri.
Melekat sampai pada waktu memberikan keterangan di persidangan ini.
Jadi Bapak Menko dan Ibu Menteri itu memberikan keterangan di sini di bawah sumpah di pengadilan.
Kemudian yang kedua begini, saya kebetulan hakim konstitusi di antara kita bersembilan.
Itu yang terlibat mengadili pilpres dan pileg 3 kali.
Jadi saya mempunyai pemahaman yang agak komprehensif, mendalam.
Pilpres kali ini lebih hiruk pikuk.
Pilpres kali ini diikuti dengan beberapa hal yang sangat spesifik yang berbeda dengan Pilpres 2014 dan Pilpres 2000.
Ada pelanggaran etik yang dilakukan di Mahkamah Konstitusi, dilakukan di KPU, dan banyak lagi yang menyebabkan hiruk pikuk itu.
Yang terutama mendapat perhatian yang sangat luas dan kemudian didalilkan oleh pemohon.
Itu cawe-cawenya kepala negara.
Nah, cawe-cawenya kepala negara ini, mahkamah sebetulnya juga apa ya, kita memanggil kepala negara, Presiden Republik Indonesia.
Karena presiden sekaligus kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekedar kepala pemerintahan akan kita hadirkan di persidangan ini.
Tapi karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi oleh semua stakeholder.
Maka kita memanggil para pembantunya.
Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Dalil pemohon mengatakan keberpihakan lembaga kepresidenan dan dukungan Presiden Joko Widodo dalam pilpres.
Nah, itu kemudian memunculkan beberapa hal.
Satu, cawe-cawe yang sudah saya sebutkan tadi.
Kemudian keterlibatan ASN, TNI, Polri yang tidak netral.
Ada sangkaan dugaan PJ gubernur, bupati, wali kota yang PJ itu juga ikut bermain di situ.
Ini sangkaan atau dugaan yang perlu dibuktikan di persidangan ini.
Kemudian ada peran serta lurah kepala desa juga yang ikut cawe-cawe, ikut menggalang massa.
Dan kemudian bansos yang dianggap mempunyai korelasi dengan elektoral.
Tapi ternyata dari berbagai diskusi, bansos itu elektoral lebih berkaitan dalam persidangan ini muncul.
Lebih berkaitan dengan elektoral badan.
Pileg legislatif.
Nah, ini mungkin Pak Erlangga nanti bisa anu. Jadi yang partai yang naik pesat suaranya adalah Golkar.
Dari situ kita begini, yang pertama perlu saya sampaikan, kita itu untuk menjadi pelajaran kita bersama.
Saya tidak menggurui Bapak Menko, Ibu Menteri Keuangan, dan semua pihak. Saya tidak punya pretensi menggurui.
Saya akan mengatakan begini, teori yang saya kembangkan.
Negara Indonesia itu adalah negara yang religious welfare state.
Sementara orang Indonesia baru mengatakan Indonesia negara welfare state.
Tapi kalau saya mengatakan Indonesia adalah negara religious welfare state.
Artinya kesejahteraan tidak hanya yang lahir maupun yang lahir, tapi mau batin juga.
Tapi sementara dalam teori yang berkembang hanya disebut welfare state.
Tapi kalau saya mengatakan karena ideologi Pancasila sila pertama.
Maka Indonesia adalah negara religious welfare state.
Kemudian kita harus membangun peradaban.
Negara hukum yang demokratis dan berketuhanan.
Dari sini maka Bapak Ibu sekalian, kita ingat sekali pesan dari the founding fathers.
Yang penting pada kesempatan ini perlu saya sampaikan adalah semangat penyelenggara negara.
Semangat penyelenggara dan semua stakeholder harus mempunyai etiket yang baik dalam mengelola negara.
Etiket baik itu berdasarkan etik, moral, hukum.
Dan nilai-nilai sosial budaya yang berkembang di Indonesia.
Itu semua diorientasikan pada kepentingan kesejahteraan rakyat.
Ini yang harus menjadi pedoman kita.
Oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, para Bapak Menko,
Di kita dalam berhukum tidak sekedar rule of law, tapi rule of ethic.
Nah, dalam kesempatan ini maka ada beberapa hal yang praksis yang perlu saya.
Pertanyakan kepada Bapak Menko dan Ibu Menteri Keuangan.
Yang pertama, dalil-dalil permohonan itu menyangkut yang saya sebutkan bansos tadi.
Untuk yang lain-lain sudah kita bahas, tapi ini perlu kita bahas mengenai bansos.
Yang pertama, kita mengenal lembaga.
Kemudian ada kaitannya dengan Kepala Badan Pangan Nasional.
Kemudian ada kepala Bulog.
Pada saat-saat kritis saya baca di mass media.
Kepala Bulog Budi Waseso diganti, ada faktor apa ini yang melatar belakangi?
Jadi di situ Kepala Badan Pangan Nasional Pak Arief Prasetyo Adi.
Kemudian ada pergantian kepala Bulog.
Dan kaitannya dengan Kementerian Sosial.
Itu apa yang ada di balik itu?
Kita ingin mengerti karena ini termasuk bisa disebut juga dengan masalah yang tadi cawe-cawe.
Kemudian di Menteri para Ibu Menteri Sosial.
Presiden pada waktu bagi-bagi bantuan sosial di depan istana.
Presiden pada waktu keliling kemarin dipertanyakan oleh teman-teman dari pemohon dua.
Presiden keliling ke berbagai daerah, melakukan kunjungan-kunjungan daerah pas kebetulan itu di waktu kampanye.
Sehingga menimbulkan sakwasangka dan saling curiga, saling fitnah di antara kita anak bangsa.
Nah, itu menggunakan bansos apa, di mana, dari mana itu?
Kemudian yang ketiga, saya membaca keterangannya Bapak Menko PMK.
Di sini ada kata-kata begini.
Pelaksanaan tugas PMK dimaksudkan untuk memberikan dukungan pelaksanaan inisiatif dan pengendalian kebijakan.
Berdasarkan agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Apa sih yang dimaksud dengan penugasan presiden?
Apakah penugasan penugasan tertentu karena presiden juga cawe cawe itu?
Karena kalau saya membaca sebetulnya agenda pembangunan nasional itu sudah termasuk presiden itu akan menugaskan apa ya ada di situ.
Tapi kok ada frasa yang khusus penugasan presiden.
Nah, apakah di lain-lain tempat?
Apakah di Bapak Menko Ekonomi, Bu Menteri Keuangan, atau Menteri Sosial.
Ada agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Ini kan seolah olah ada frasa khusus. Presiden punya misi tertentu, visi tertentu untuk melaksanakan apa ini biasanya dilakukan.
Kemudian yang terakhir perlu saya sampaikan.
Iya, ini catatan saya belum ketemu, nanti saya mungkin bisa sampaikan.
Mohon maaf Bapak Menko dan Bu Menteri Keuangan.
Baik, mungkin dikumpul dulu ya, Bapak-bapak dan Ibu.
Dilanjut Yang Mulia Prof. Eni.
Baik, terima kasih kepada Pak Ketua.
Terima kasih juga kepada Bapak-bapak Menko dan Ibu-ibu Menteri.
Karena ada dua Bapak Menko dan dua Ibu Menteri.
Begini, saya kira ketika ada permohonan terkait dengan PHPU Pilpres ini.
Memang salah satu isu yang menonjol dalam dalil tersebut adalah soal bantuan sosial atau bansos.
Berkenaan dengan hal ini saya memang mencoba mencari tahu.
Ternyata peraturan-peraturan terkait dengan hal itu memang luar biasa ya Pak Menko ya.
Artinya saya mencoba melihat dia ada pertama di Undang Undang APBN.
Undang-Undang Kesejahteraan Sosial, Undang-Undang Pekerja Sosial.
SJKN, dan berbagai macam peraturan-peraturan teknisnya di situ.
Kalau saya lihat di dalam undang-undang APBN, Undang-Undang 19.
Itu memang ada salah satu pos yaitu belanja pemerintah pusat menurut fungsinya.
Yang tadi Bu Menko sudah menyampaikan, itu berkaitan bagaimana kemudian pemerintah ini.
Harus mencapai tujuan kita bernegara untuk mencapai tujuan pembangunan nasional kita salah satunya.
Di situ saya mencoba mencari kemudian dari lebih detail lagi, yaitu di dalam penjelasan pasal 8 ayat 2 huruf A Undang-Undang APBN itu.
Itu ketika bicara belanja pemerintah pusat menurut fungsinya, itu baru ketemu ada fungsi perlindungan sosial di situ.
Ya Bu Menkeu ya, fungsi perlindungan sosial yang kemudian muncullah bantuan sosial.
Itu nyelempit ibaratnya di penjelasan itu bantuan sosial itu.
Yang salah satunya dinyatakan adalah untuk melindungi terjadinya risiko sosial.
Nah, berkaitan dengan hal ini saya ada beberapa pertanyaan ini.
Kepada Pak Menko maupun nanti kepada Ibu Menteri.
Seberapa besar sebetulnya resiko sosial yang terjadi di 2023, kemudian yang diperkirakan akan terjadi di 2024?
Sehingga kemudian saya lihat di sini memang ada kenaikan perlinsosnya itu sekitar 50 triliun ya Bu ya.
Nah, kemudian di situ yang menjadi persoalan adalah.
Apakah memang di awal awal tahun, di awal tahun itu adalah mulai Januari, Februari.
Ya, di mana tahun-tahun itu disebut dengan tahun-tahun atau saat-saat politik seperti itu.
Itu memang kemudian anggaran itu sudah bisa dicairkan.
Apakah itu menggunakan anggaran di luar itu? Apakah memang itu real anggaran 2024 yang sudah bisa dicairkan untuk perlinsos?
Itu mohon nanti bisa dijelaskan di awal tahun itu.
Apakah pada saat di awal tahun itu juga itu bisa kemudian dilakukan automatic adjustment?
Yang tadi didasarkan pada pasal 28 ayat 1 huruf E itu sudah dilakukan.
Ini karena kalau bicara dalil pemohon ada yang mengatakan itu ada automatic adjustment.
Kami mohon nanti Ibu bisa menyampaikan atau Pak Menko bisa menjelaskan.
Benar nggak ada automatic adjustment berkaitan dengan hal tersebut ya.
Kemudian yang berikutnya, ini ada info yang berkembang juga yang perlu kemudian mendapatkan tanggapan dari Pak Menko dan Ibu Menteri.
Apakah benar bahwa ada penahanan anggaran dari kementerian lembaga untuk realisasi bantuan sosial di awal tahun itu?
Itu mohon nanti bisa ditambahkan penjelasannya.
Selanjutnya adalah kalau saya baca, ini kembali ke Bu Risma kalau yang satu ini.
Di dalam Undang Undang 11 2009 itu soal kesejahteraan sosial.
Itu sebetulnya nggak mudah ternyata untuk bisa merealisasikan orang yang mendapatkan bantuan.
Itu nggak mudah ternyata. Saya lihat ada SK Menteri Sosial di sini.
Artinya ada data terpadu penanganan fakir miskin, ya, DTPFK dan data orang tidak mampu atau OTM.
Dan itu harus diverifikasi dan divalidasi.
Dan seolah-olah ada peng-SK-annya terhadap mereka-mereka itu.
Nah, pertanyaan saya adalah terkait dengan yang didalilkan pemohon.
Itu menyampaikan bahwa begitu banyak bansos yang digelontorkan itu, apakah mereka itu termasuk yang dalam data DTPFK atau data OTM di situ?
Atau memang sebetulnya Pak Menko ada data yang lain?
Yang kemudian itu bisa tervalidasi siapa yang menerima terkait dengan hal ini.
Nah, ini mohon nanti dapat ditambahkan.
Kemudian berkenaan tadi ada beberapa bansos-bansos juga karena begitu banyak undang-undang itu.
Bisa jadi begitu banyak juga bansos yang keluar dengan menggunakan terminologi perlinsos itu.
Nah, itu apakah itu juga di bawah koordinasinya Ibu Mensos seperti itu ya.
Itu saya mohon ada tambahan soal itu, termasuk juga soal skema perlindungan sosial ya dan bantuan sosial bagi pekerja sosial.
Di situ juga ada bansos sebetulnya.
Ya, jadi ada banyak pos bansos, salah satunya di Undang-Undang 14 2019 tentang pekerja sosial.
Itu bagaimana kemudian skema bansosnya.
Di situ, apakah ini juga merupakan wilayah yang berada di kewenangannya Ibu Mensos ya.
Berikutnya saya khusus kepada Pak Menko Perekonomian, Pak Erlangga.
Nah, ini kalau kemudian dilihat dari apa namanya data termasuk hal yang
Didalilkan di sini ya bahwa ada kenaikan harga beras ya kisaran pada bulan Januari Februari 2022.
Ya, sehingga muncul kemudian ada yang menyampaikan ini benar atau tidaknya mohon nanti diklarifikasi.
Ini karena ada penggunaan cadangan beras pemerintah atau CBP untuk bansos.
Sehingga menyebabkan stok beras nasional itu menjadi berkurang.
Apakah memang ada isu seperti itu?
Itu mohon dapat nanti diberikan penjelasan.
Dan saya menegaskan kembali tadi yang disampaikan oleh ketua.
Bagaimana sebetulnya pola koordinasinya?
Melihat berbagai macam undang-undang termasuk peraturan teknisnya itu.
Yang begitu banyak dan begitu rupa.
Itu bisa terkoordinasi sehingga sasarannya menjadi tepat gitu loh.
Pasal 34 untuk penanganan fakir miskin dan anak terlantar.
Saya mohon itu saja penjelasan dari Pak Menko maupun Ibu-Ibu Menteri. Terima kasih.
Terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Terima kasih kepada Pak Menko PMK, Pak Menko Perekonomian.
Ibu Menteri Keuangan dan Ibu Menteri Sosial atas paparannya tadi.
Saya ingin melakukan beberapa pendalaman.
Untuk keperluan yang tadi telah disampaikan oleh Yang Mulia Prof. Arief Hidayat.
Karena memang mahkamah harus menjawab.
Apa yang didalilkan oleh para pemohon.
Pemohon PHPU nomor 1 dari paslon.
Dan pemohon PHPU nomor 2 dari paslon.
Karena itu ada sejumlah hal yang memang perlu didalami untuk menjadi pengayaan bagi mahkamah.
Di dalam nanti menyiapkan pertimbangan hukum.
Yang akan menjadi dasar dari putusan mahkamah.
Yang pertama saya mohon perkenan pada Pak Menko, Pak Muhadjir.
Saya agak grogi ini kalau ngadepi Pak Muhadjir ini.
Saya ingin memulai dari kerangka hukum tentang bansos ini.
Dari kerangka peraturan teknis.
Ada peraturan Menteri Keuangan.
Nomor 254 tahun 2005.
Tentang belanja bantuan sosial pada kementerian negara dan lembaga.
Yang kemudian diubah dengan PMK nomor 228 tahun 2000.
Ada juga peraturan presiden yang tadi juga disinggung oleh Ibu Menteri Sosial.
Tentang penyaluran bantuan sosial non tunai.
Nah, dari kedua peraturan ini.
Yang tadi juga telah Pak Menko PMK, Pak Menko Perekonomian, dan Ibu Menkeu dan Bu Mensos paparkan tadi.
Bahwa bansos ini merupakan program.
Tusi juga tugas dan fungsi lintas kementerian dan lembaga.
Nah, saya mohon penjelasan mungkin dari Pak Menko, PMK atau
Itu agar kementerian dan lembaga mana saja.
Yang melaksanakan program atau tusi tugas fungsi dari.
Baik perlinsos atau utamanya adalah bansos.
Karena kan selama ini kan terkesan bahwa.
Seolah-olah yang memanfaatkan perlinsos atau bansos ini adalah menteri.
Nya terasosiasi dengan paslon dua.
Padahal sekilas saya lihat.
Perlinsos atau bansos ini kan.
Juga ada di kementerian yang menteri-menterinya itu juga.
Terasosiasi dengan paslon-paslon yang lain.
Jadi ini biar clear gitu. Termasuk yang tadi.
Disinggung oleh Bu Menteri Keuangan.
Ada juga program perlindungan sosial yang
Berupa BLT dana desa yang
Anggarannya diambil dari bagian PKD.
Yang kedua untuk Pak Muhajir.
Saya membaca di Perpres nomor 6.
2017 di pasal 14.
Itu dibentuk tim pengendali pelaksana penyaluran.
Yang anggotanya begitu banyak menteri.
Saya tidak tahu apakah menteri-menteri ini.
Itu juga yang kementerian dan lembaganya.
Tidak hanya menteri dan lembaganya ini.
Mendapatkan program atau memiliki tusi bansos itu tadi.
Mohon penjelasan tentang pengendalian yang telah dilakukan.
Nah, yang berikutnya ini mungkin pertanyaan untuk
Karena beliau yang paling sibuk kalau sudah soal APBN, saya kira ya.
Saya ingin membandingkan Bu Menkyu.
Antara Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2000.
Tentang APBN tahun anggaran 2022.
Dan Undang Undang Nomor 28 Tahun 2000.
Tentang APBN tahun anggaran 2022.
Yang dalam sidang-sidang kemarin itu juga muncul.
Mengapa setelah COVID justru
Pandemi COVID dinyatakan berakhir.
Tetapi perlinsos termasuk bansosnya itu naik.
Sebagai gambaran pada awal COVID ya, tahun 2020.
Anggaran perlinsos ini 498.
Kemudian ketika tahun lalu 443,4 triliun.
2023 dan kemudian ini kembali naik 496.
Tadi sih memang sudah dijelaskan karena faktor El Nino.
Tapi apakah itu hanya satu-satunya faktor?
Karena prasangkanya suudonnya ini dikaitkan dengan.
Pemilu 2024.
Barangkali perlu penjelasan.
Terlebih-lebih lagi, Bu Menkyu.
Kalau saya lihat di Undang Undang Nomor 19 Tahun 2002.
Ini tidak ada pasal yang seperti ada di pasal.
Di Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2002.
Di mana kalau di Undang-Undang untuk APBN 2023 itu.
Di mana pemerintah dapat menetapkan bauran ya, kebijakan.
Melalui, maksudnya ini kebijakan perlinsort.
Melalui skema pendanaan antara pemerintah dan juga badan usaha.
Ini saya kira perlu diklarifikasi.
Agar kita bisa dudukkan secara lebih proporsional.
Terkait dengan di samping yang tadi tentu sudah dijelaskan.
Bapak Ibu Menteri itu hal-hal yang didalilkan oleh para pemohon.
Saya kira itu, Pak Ketua.
Supaya bisa berbagi waktu dengan para yang mulia yang lain.
Prof. Guntur, silakan Prof.
Baik, terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Pak Menko, Menko PMK, Pak Muhajir, Menko Perekonomian.
Pak Airlangga, Bu Menteri Keuangan.
Dan seluruh hadirin yang sama saya hormati.
Pertama-tama tentu saya ingin menyampaikan terima kasih.
Atas keterangan yang telah diberikan kepada mahkamah ini.
Tadi sudah Yang Mulia Prof. Arief dan Pak Ketua.
Kenapa para menteri yang hadir pada kesempatan ini.
Diminta untuk hadir karena kaitannya dengan adanya perkara.
Sehingga tentu saya tidak mengulangi lagi.
Saya langsung saja ke beberapa pertanyaan.
Pertama kepada Pak Menteri Koordinator PMK, Pak Muhajir.
Ini kaitannya dengan anggaran perlinsos ya.
Perlindungan sosial yang tadi sudah jelas.
Dan beberapa berita juga sudah menyampaikan jumlah anggarannya.
Yang di dalamnya ini berbagai macam program-program.
Nah, tadi juga yang mulia Pak Arsul sudah menyampaikan.
Kaitannya dengan adanya tim pengendali.
Saya juga memang mau menyoroti menyangkut tim pengendali ini.
Nah, apakah yang kaitannya dengan tim pengendali ini?
Memang fungsi dari Kemenko PMK ini sebagai koordinator.
Untuk semua anggaran perlinsos ini, perlindungan sosial.
Itu untuk semua tim pengendali.
Ini ada tim pengendali di Kemenko PMK.
Untuk semua program program perlindungan sosial.
Karena saya juga menemukan ada Perpres 63.
Ya, sebagian disampaikan oleh Pak Arsul tadi.
Di mana Menteri Menko PMK sebagai ketua pengendali.
Di dalamnya ada 18 anggota.
Dari berbagai kementerian lembaga.
Nah, apakah memang ini, tapi itu hanya untuk kaitannya dengan bansos non tunai.
Nah, apakah bansos yang sifatnya tunai?
Apakah tim pengendali ini untuk keseluruhan?
Dari anggaran perlindungan sosial.
Yang nilainya sebesar 496,8 triliun itu.
Ataukah memang setiap ada kegiatan atau program.
Bagaimana kinerja dari tim pengendali ini?
Ya, khususnya 2023 2024 ini yang sampai bulan Maret.
Bagaimana laporan-laporan dari tim pengendali?
Apakah ada persoalan persoalan dalam penyaluran misalnya?
Kaitannya dengan penyaluran yang berkaitan dengan anggaran perlindungan sosial.
Sebab kan Kemenko PMK ini kan.
Sebagai koordinator untuk anggaran perlindungan sosial yang 496,8 triliun itu.
Nah, ini juga saya juga ingin langsung bertanya ke Ibu Menteri Sosial.
Apakah juga di Kementerian Sosial juga itu ada?
Tim pengendali juga untuk bansos.
Bantuan sosial yang menjadi penanggung jawab PA.
Penanggung jawab anggaran di Kementerian Sosial, Ibu Menteri, Menteri Sosial.
Dan bagaimana? Apakah selama ini
Ya, khususnya 2023 dan 2024 ini.
Ada enggak laporan laporan menyangkut kaitannya dengan penyelenggaraan?
Atau pelaksanaan dari realisasi anggaran bansos.
Di Kementerian Sosial yang nilainya 78 triliun.
Ya kurang lebih ya gitu ya, 78 triliun itu seperti apa?

Coba misalnya izin paparan yang.
Terima kasih. Slide terakhir ya sebelum.
Ditunjukkan itu supaya kita bisa ini, tapi kelihatannya susah untuk dimunculkan ya.
Kalau memang bisa itu saya pengen yang kaitannya bansos sembako dan PKH. Nah, di situ.
Ibu menjelaskan bahwa dalam hal penyaluran bansos ini itu kan dilakukan melalui.
Cash transfer ya, dan juga melalui kantor pos. Nah, cash transfer ini kan berarti dari rekening.
Ke rekening PKM ya, penerima PMK, penerima manfaat, penerima KPM, keluarga penerima manfaat.
Ya, itu dia di atas itu. Nah, apakah selain dari dua sistem atau model penyaluran

Ya, misalnya kalau saya tidak salah juga ada dalam bentuk pembayaran.
Pembayaran ke komunitas. Apakah memang ada yang istilahnya penyaluran bansos melalui pembayaran?
Komunitas. Nah, ini bagaimana bentuknya nih pemberian bansos melalui pembayaran.
Komunitas. Nah, apakah di situ juga ada unsur misalnya ketika
Menyerahkan, karena kalau misalnya dari cash transfer itu kan ya by name by address tadi itu.
Kan tidak ada persoalan karena sudah daftar ini sudah tetap gitu, sehingga memang di sini.
Tidak ada unsur media yang bisa menyampaikan kan. Beda kalau itu dalam bentuk.
Komunitas ini menurut saya kemungkinan ada media yang bisa meliput dan sebagainya, kan seperti.
Nah, apakah Bu Menteri
Ketika itu melalui bentuk lain yang selain rekening, kantor pos juga kalau saya tadi dengar paparan Bu.
Menteri itu kan juga apa melalui rekening juga, meskipun melalui kantor pos kan gitu. Jadi dari
Rekening giro ya, kalau saya tidak salah, itu sehingga praktis kita mengatakan tidak ada apa.
Namanya, tidak ada unsur-unsur yang sifatnya ada hal-hal yang bisa kaitannya dengan insentif.
Ya, kalau kita mau mengatakan karena ini langsung rekening ke rekening KPM itu. Tetapi kalau untuk
Yang komunitas ini bagaimana bentuknya, Bu? Kami perlu mendengar. Apakah di situ Ibu juga mengundang
Misalnya, ya misalnya anggota legislatif, ya, sebab kemarin di sini kita dengar dalam persidangan itu.
Ada anggota legislatif yang menyatakan bahwa kami ikut terlibat dalam hal penerimaan itu, diundang.
Sosial. Nah, ini bentuknya bagaimana? Nah, ini kami perlu mohon penjelasan menyangkut ini Bu Menteri Sosial.
Ya, Bu Tri Rismaharini. Kemudian saya ke Bu Menteri Keuangan ya. Sebetulnya saya Bu Menteri Keuangan, Bu.
Menteri, ini saya sudah menyiapkan 12 pertanyaan sebetulnya untuk mendalami Ibu, tapi
Karena waktu juga yang sangat terbatas dan yang terpenting Ibu Menteri sudah dalam paparannya.
Menjelaskan semua hal sehingga tersisa tinggal dua ini yang saya ingin tanyakan ke Bu Menteri.
Keuangan. Yang pertama yang kaitannya dengan tadi, dalam kaitannya dengan automatic adjustment ini.
Ya, penyesuaian secara otomatis ini. Nah, apakah penyesuaian otomatis ini sama atau beda dengan
Refocusing itu. Kalau saya tidak salah.
Refocusing itu adalah di mana pemerintah itu ingin mengkhususkan pada program-program tertentu. Sehingga
Kepada KL diminta untuk dilakukan penghematan ya dalam bentuk dilakukan refocusing itu. Kemudian.
Nanti ya, selanjutnya dari refocusing itu akan ada yang namanya penyesuaian anggaran dalam bentuk.
Automatic adjustment yang dilakukan oleh Kementerian Keuangan. Nah, pertanyaan saya di sini adalah yang
Yang dilakukan oleh Menteri Keuangan terlebih dahulu, apakah automatic adjustment-nya dulu?
Dilakukan penyesuaian anggaran dulu, di mana dalam bentuk pemblokiran anggaran kementerian lembaga.
Tapi tidak untuk dipindahkan anggarannya, tetapi tetap di KL-nya. Ya, kemudian dari anggaran itu akan.
Dilihat kemudian untuk mengarahkan pada refocusing pada program-program yang ingin dicapai oleh.
Pemerintah. Ataukah memang refocusing dulu, kemudian nanti setelah refocus diketahui yang mana ingin.
Dijadikan target anggaran itu kemudian dilakukanlah ya kepada kementerian lembaga.
Diminta untuk ya menyimpan ya dalam bentuk pemblokiran anggaran yang sifatnya nanti bisa saja nanti dibuka blokirnya.
Atau kalau memang dibutuhkan anggaran itu akan di, ya sebagaimana Bu Menteri sampaikan tadi dalam rangka.
Untuk fleksibilitas dalam menghadapi isu-isu global atau ketidakpastian perekonomian negara kita.
Dan internasional. Saya kira itu gimana sih sebetulnya melihat dari antara refocusing itu dengan automatic adjustment tadi.
Kemudian yang kedua yang tersisa dari Ibu Menteri Keuangan yang saya ingin tanyakan.
Nah, terkait dengan usulan pagu anggaran, ya usulan pagu, tentu kan semua ini dari anggaran perlinsos yang besarnya 496,8 triliun itu.
Pagu anggaran dari masing-masing KL yang sudah, ini kan sudah fix semua nih.
Kecuali nanti kalau ada automatic adjustment.
Nah, dalam kaitannya dengan otomatis ini isu yang kita juga tangkap juga di dalam persidangan ini, Bu Menteri.
Itu ada rencana automatic adjustment sebesar 51 triliun.
Apakah ini nanti akan mau digunakan untuk dalam kaitannya dengan bansos ini?
Jadi apakah memang ini mau diarahkan ke sana?
Anggaran Kementerian Sosial juga ini akan mengalami yang namanya juga automatic adjustment.
Dalam kerangka refocusing anggaran tadi.
Jadi ibaratnya menurut saya sangat ironi.
Kalau memang ini kebutuhannya untuk memberikan dukungan kepada kalangan yang rentan dari segi sosial.
Kemudian Kementerian Sosial, kemudian anggarannya dilakukan yang namanya automatic adjustment juga.
Kementerian Sosial itu kan besar juga nilainya.
Nah, oleh karena itu apakah ini juga untuk Kementerian Sosial akan dilakukan juga semacam automatic adjustment?
Dalam kaitannya dengan anggaran bantuan sosial di Kementerian Sosial itu.
Atau memang tidak dilakukan automatic adjustment khusus untuk Kementerian Sosial?
Dan mungkin juga untuk kementerian-kementerian atau lembaga lain.
Mungkin itu Bu, butuh penjelasan sedikit menyangkut hal tersebut.
Kemudian untuk Pak Menko.
Saya ingin sedikit tadi kaitannya dengan yang Pak Menko Perekonomian sampaikan.
Menyangkut adanya pelaksanaan yang kaitannya dengan rapel 4 bulan.
Ini juga menjadi isu juga yang perlu kita ketahui dalami.
Rapel 4 bulan ini untuk BLT BBM contohnya yang 150 ribu.
Itu pertimbangannya apa ya mungkin Pak Menko?
Karena kalau misalnya dalam kondisi seperti ini.
Kemudian ada dilakukan rapel itu 4 bulan.
Nah, ini kan bisa menjadi duga dugaan gitu.
Jadi ada dugaan-dugaan yang tentu bisa membuat bahwa.
Rencana keinginan pemerintah untuk memberikan rapel itu karena kondisi apa?
Misalnya dalam keadaan darurat atau antisipasi kondisi yang memburuk.
Sehingga perlu dilakukan rapel itu.
Ataukah mungkin ada pertimbangan lain sehingga.
Perlu clear di dalam ruangan ini supaya kita ketahui apa pertimbangannya sehingga dilakukan.
Meskipun tadi Pak Menko tadi sudah menyampaikan dasar hukumnya.
Tetapi itu dasar hukum untuk rapelnya.
Tapi kenapa harus 4 bulan?
Dan momentum merapelnya itu.
Ya, juga mesti ada penjelasan.
Kenapa misalnya rapelnya di bulan Januari, Februari, Maret.
Mungkin ini perlu kami ketahui supaya kita jelas mendapat gambaran menyangkut.
Kaitannya dengan adanya rapel ini.
Mungkin itu dari saya yang mulia Pak Ketua.
Pak Ridwan dulu, yang mulia.
Baik, terima kasih Yang Mulia Ketua.
Selamat pagi, terima kasih Pak Menko Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Indonesia.
Yang saya hormati pula Pak Menko Bidang Perekonomian Indonesia.
Ibu Menteri Keuangan dan Ibu Menteri Sosial.
Selamat datang di mahkamah.
Saya betul setelah mendengar tadi beberapa keterangan.
Terima kasih juga atas keterangan yang telah tadi disampaikan tadi.
Saya memahami bahwa bagaimana upaya pemerintah untuk melindungi masyarakat kita.
Tentunya dalam menghadapi berbagai kerentanan dan tekanan kehidupan.
Khususnya memang terhadap hal-hal yang paling pokok bagi mereka.
Saya mengaitkannya di tengah era pesta demokrasi.
Banyak yang masih mengeluhkan.
Misalnya kebutuhan pokok sembako yang masih tinggi.
Dapur yang kadang-kadang tidak berasap dan sebagainya.
Nah, tentu saja dengan adanya berbagai macam program yang sudah tadi disampaikan.
Dan juga termasuk pada mitigasi risiko terhadap hal-hal ini.
Nah, tentu saja bagaimana disampaikan dalam pelaksanaannya itu.
Dengan mekanisme APBN dan juga bersama DPR serta kementerian-kementerian terkait.
Pertanyaan saya adalah kepada yang terhormat Pak Menko.
Bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Saya menghubungkannya kondisi yang tadi diceritakan dan juga kondisi kinerja yang dilakukan.
Itu dihubungkan dengan perkara yang sedang berlangsung pada saat ini.
Dari kedua pemohon itu antara lain menyebutkan dalam dalilnya.
Selain yang lain itu adanya kegiatan aparatur negara dan juga menteri-menteri.
Yang lekat dengan khususnya di dalam kegiatan kampanye.
Dalam penyaluran, pendistribusian, di situ ada keterlibatan aparat yang dimaksud.
Nah, apalagi saya kaitkan dengan fungsi dari kementerian.
Bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Antara lain di sana akan ada yang ketiga itu melakukan pengendalian pelaksanaan kebijakan.
Kemudian juga pengelolaan penanganan isu terkait dengan bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Kemudian pengawalan terhadap program prioritas nasional.
Juga disampaikan yang berkaitan dengan kebijakan yang diputuskan oleh presiden.
Pertanyaan saya adalah, mungkin nanti bisa dijelaskan juga oleh Ibu Menteri Sosial.
Karena ibu saya tahu persis rekam jejaknya itu sangat sangat humanis ya.
Berkaitan dengan rakyat kecil, berkaitan dengan perempuan dan anak-anak.
Mungkin nanti bisa juga menambahkan bagaimana Pak Menko menjelaskan.
Kondisi saat ini mengenai penggunaan fasilitas.
Kalau di luar sana banyak sekali jadi hal berkaitan dengan kendaraan.
Bahkan ajudan, bahkan handphone pun yang memang dipinjamkan oleh negara.
Itu digunakan dalam kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan pesta demokrasi kita ini.
Nah, saya kira untuk menjelaskan itu saya persilakan kepada yang terhormat Pak Menko.
Dan juga Ibu Menteri Sosial.
Baik, dari Yang Mulia Pak Daniel.
Baik, terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Terima kasih juga untuk Bapak Bapak Menko dan Ibu Ibu Menteri untuk keterangannya.
Saya hanya dua hal, ini kebetulan sudah hampir terakhir nih.
Biasa dalam hukum Islam dikenal istilah asobah.
Jadi mungkin pertanyaan sisanya nih.
Yang pertama, saya akan mengeksplor aspek kebijakan.
Dan yang kedua, aspek implementasinya.
Tentu semua ini dalam kaitan dengan permohonan baik pemohon satu maupun pemohon dua.
Nah, yang pertama terkait aspek kebijakan.
Tadi dalam keterangan Ibu Menteri Keuangan.
Dimulai dengan mengatakan bahwa forum di Mahkamah Konstitusi yang mulia ini.
Kami percaya menjadi salah satu cara merawat nalar publik dan seterusnya.
Kemudian Ibu Menteri juga menguraikan banyak hal terkait dengan tahapan.
Kalau dalam keterangan ini.
Persetujuan pada rapat paripurna DPR itu pada tanggal 21 September.
Kemudian tahapan penetapan Undang-Undang APBN dijadwalkan paling lambat akhir Oktober dan seterusnya.
Yang Undang-Undang APBN 2024 telah selesai ditetapkan pada tanggal 16 Oktober 2000.
Nah, kemudian ada kaitan dengan Perpres.
Mungkin Ibu Sri Mulyani bisa memberikan keterangan nanti.
Apakah undang undang APBN ini kemudian ditindaklanjuti dengan perpres?
Ini nanti saya coba kaitkan dengan dalil dalil pemohon.
Dan juga fakta-fakta persidangan.
Kemudian keterangan Ibu Menteri juga ada yang terkait dengan.
Soal alokasi anggaran perlinsos yang jumlahnya itu sekitar 496,8 triliun.
Kalau anggaran sebesar ini pertanyaannya adalah.
Apakah alokasi anggaran tersebut itu bisa direvisi atau tidak?
Nah, kalau direvisi dasarnya apa?
Karena tadi ada, bahkan ini kemarin dalam persidangan.
Keterangan dari saksi itu dari Komisi 8 DPR RI.
Itu yang mengatakan bahwa tadi juga sudah ada rapat terbatas intern.
Presiden dengan beberapa menteri tanggal 6 November 2000.
Nah, saya tidak tahu sejauh mana apakah ratas intern tersebut.
Kemudian melakukan perubahan terhadap kebijakan yang ada atau tidak.
Misalnya perpres dan sebagainya.
Karena tadi dalam keterangan Ibu Menteri Sosial, Ibu Risma mengatakan bahwa
Anggaran BLT El Nino itu tahun 2024 tidak ya?
Nah, saya melihat catatan kemarin dari saksi Pak Ace Hasan Syadzily.
Itu dinyatakan bahwa ada 3 kali raker dengan Ibu Menteri Sosial.
Yang pertama 31 Agustus, yang kedua 14 September, dan yang terakhir ini 7 November.
Nah, kalau saya coba kaitkan dengan ratas tanggal 6 November.
Artinya sehari setelah itu Ibu kemudian raker.
Nah, apakah dalam ratas itu yang kemudian hilangnya BLT El Nino di Kementerian Sosial?
Atau tidak, nanti Ibu bisa memberi keterangan karena ini kami perlu konfirmasi.
Saya mencoba untuk merelevansikan fakta-fakta persidangan terkait dengan hal ini.
Kemudian yang kedua soal implementasi ini.
Yang pertama, tadi Pak Menko PMK dalam keterangan menyatakan bahwa ikut membagi ya.
Membagi di daerah Jawa Timur.
Kalau tidak salah atau di tempat yang lain.
Nah, kemudian Pak Menko Perekonomian.
Ini Pak Menko di satu sisi sebagai Menko, tapi saya masih ingat bahwa pada tahun 2000.
Ada berita yang menyatakan terkait dengan kedudukan Pak Menko sebagai Ketua Komite Penanganan COVID.
Dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN.
Di mana realisasi pemulihan ekonomi nasional itu sampai 11 Mei kalau tidak salah 2020.
Nah, pertanyaan saya adalah apakah Bapak sampai saat ini masih menduduki jabatan sebagai Ketua Pemulihan Ekonomi Nasional atau tidak?
Karena tadi apa yang disampaikan yang mulia Prof. Arief.
Seolah-olah ada korelasinya karena jabatan Bapak ini kemudian suara Partai Golkar naik signifikan gitu.
Mungkin bisa memberikan konfirmasi terkait dengan jabatan Bapak.
Apakah masih sampai dengan saat ini menduduki jabatan tersebut ataukah tidak?
Yang terakhir ini soal masih implementasi ini adalah.
Tadi kalau keterangan Pak Menko PMK.
Pelinsos ya, entah yang mana saya tidak terlalu ingat.
Yang kedua, Pak Menko Perekonomian juga itu beberapa kali.
Nah, kemudian sedangkan justru Ibu Mensos ini perannya sangat minimalis nih.
Apakah setelah rapat kerja dengan DPR itu kemudian membuat Ibu jadi tidak apa?
Tidak nampak dalam pembagian bansos dan sebagainya.
Nah, kemudian yang terakhir ini saya kalau tidak salah kemarin dari paslon 01.
Yang mengungkap dalam persidangan bahwa Bapak Presiden itu 24 kali kunjungan ke daerah.
Tidak, ini dari pemohon, sorry pemohon ya.
Saya tangkap itu kemarin dalam persidangan.
Nah, pertanyaan saya adalah dalam teknis pembagian bansos ataupun pelinsos.
Apakah Pak Menko PMK, Pak Menko Perekonomian, selain Ibu Mensos, dan juga Pak Presiden itu boleh terlibat?
Karena fakta fakta persidangan ini saya kira perlu juga mungkin ada informasi.
Bagi persidangan karena dari pemohon baik satu maupun dua.
Ada kecurigaan dari mana alokasi anggaran bantuan sosial yang disampaikan oleh Presiden.
Nah, saya kira itu dua hal yang saya sampaikan dalam kesempatan ini.
Yang pertama berkaitan dengan kebijakan dan yang kedua berkaitan dengan implementasi.
Terima kasih, saya kembalikan pada Yang Mulia Pak Ketua.
Terima kasih, Yang Mulia.
Terima kasih, Pak Ketua.
Tadi kalau yang mulia Pak Daniel mengatakan sisa sisanya, saya lebih sisanya lagi.
Jangan-jangan ada sisanya yang mau saya tanyakan ini.
Terima kasih kepada Pak Menteri Menko dan Ibu Menteri.
Saya lebih banyak mengaitkan ini dengan permohonan kedua pemohon ini.
Baik permohonan nomor 1 maupun permohonan nomor 2.
Pak Menteri, Pak Menko, ini ada salah satu tabel yang di kedua permohonan itu sih sebetulnya ada.
Yang mencantumkan list perjalanan presiden.
Ini karena dua permohonan ini lebih banyak bergeraknya ke presiden ini sebetulnya.
Karena dalilnya memang bertumpu di sini.
Ya, jadi kami harus menanyakan, apa sih kira-kira yang jadi pertimbangan presiden memilih misalnya
Ke Jawa Tengah itu lebih banyak kunjungannya dibandingkan ke tempat lain.
Ini yang berkaitan dengan kunjungan yang ada pendistribusian bansosnya.
Nah, kalau ini bisa kami bisa dibantu menjelaskannya.
Itu akan lebih mudah kami, apakah yang didalilkan pemohon itu bisa dibenarkan atau tidak.
Nah, tolong kita dibantu ini oleh empat menteri ini berkaitan dengan ini.
Masih berkaitan dengan peta ini.
Kira-kira ini alokasi dana yang dibawa untuk kunjungan-kunjungan presiden itu yang dari mana saja?
Ini satu yang terkait langsung dengan permohonan yang diajukan oleh kedua pemohon.
Yang kedua, ini kan sering dilakukan pertemuan ya, Pak Menko tadi bilang.
Pak Menko PMK maupun Menko Perekonomian sering dilakukan pertemuan.
Dalam suasana pertemuan yang sudah berhimpitan dengan jadwal pemilu itu.
Ada enggak warning dari yang melakukan pertemuan ini?
Terutama warning yang berkaitan dengan sensitivitas suasana pemilu.
Jadi misalnya ada yang mengingatkan kita harus hati-hati juga.
Jangan kita menjalankan agenda yang sudah disusun dalam APBN.
Lalu diterjemahkan sebagai kegiatan politik.
Ada enggak dalam rapat rapat seperti itu diingatkan?
Supaya pemaknaan atau penafsiran berbagai pihak bahwa ini ada kaitannya dengan politik itu pernah diingatkan nggak?
Yang ketiga, itu masih berkaitan dengan automatic adjustment tadi Bu Menteri Keuangan.
Ya, automatic adjustment atau terkait dengan pemokusan ulang mata anggaran itu.
Seberapa sering sih sebetulnya dalam 5-6 tahun terakhir itu dilakukan di awal tahun?
Nah itu dilakukan di awal tahun.
Biasanya kan kalau mau ada pengetatan di berbagai kementerian lembaga itu kan setelah tahun berjalan begitu.
Pernah nggak ada pengalaman pengalaman sebelumnya yang di awal tahun itu sudah dilakukan?
Dan itu yang dikemukakan oleh kedua pemohon, yang dana 50 triliun lebih itu yang katanya jangan-jangan dana itu yang dimanfaatkan untuk menghadapi pemilu ini.
Nah, itu kedua pemohon clear menyampaikan seperti ini.
Tolong kami dibantu untuk menjelaskan soal soal yang begini.
Yang keempat atau yang ketiga, Bu Menteri, ini Bu Menteri Sosial ini.
Pak Menko, ini ada 42,3 triliun.
Jadi lalu diterangkan di bawah yang lain-lain itu ada, misalnya termasuk BLT mitigasi risiko pangan sebesar 11,3 triliun.
Ini bagaimana menjelaskan korelasi angka 11,3 triliun itu dengan mitigasi BLT El Nino itu yang jumlahnya 7,5 triliun?
Ini berhimpitan atau tidak ini, Pak Menteri dan Bu Menteri, yang disampaikan di data ini?
Nah, ini yang tidak kalah pentingnya juga, Pak Menteri dan Bu Menteri, karena bulan November itu akan diagendakan pemilihan kepala daerah serentak seluruh Indonesia.
Karena nanti muaranya akan datang juga ke Mahkamah Konstitusi.
Terutama yang mendalilkan ini kepala daerah, apalagi.
Yang masih aktif sekarang itu menggunakan dana seperti yang didalilkan mirip-mirip seperti hari ini.
Kira-kira mitigasi apa yang akan dilakukan oleh pemerintah pusat agar nanti problem yang diceritakan oleh kedua pemohon itu tidak berulang kembali diceritakan di mahkamah ketika ada sengketa pilkada nantinya?
Nah, karena kita tahu pasti di daerah punya dana-dana yang bisa dialokasikan seperti yang diceritakan oleh bapak-bapak dan ibu menteri di awal tadi.
Nah, itu kira-kira yang perlu dikemukakan dan mudah-mudahan Pak Menteri dan Bu Menteri itu bisa menjelaskan beberapa poin dalam bonggol besar.
Jadi dalam lingkup besar terkait dengan bansos yang didalilkan oleh kedua pemohon ini.
Baik, itu bapak-bapak dan ibu-ibu menteri.
Satu tambahan dari saya, ada data begini.
Di tanggal 22 November 2023, ada permintaan dari direktur, bukan dari direktur, dari Kepala Badan Pangan Nasional kepada Direktur Utama Perum Bulog.
Memberikan bantuan pangan beras kepada 22.004.077 kepada keluarga penerima manfaat PKM tadi.
Ini yang tembusannya surat itu ditujukan kepada bapak-bapak semua.
Menteri Koordinator Perekonomian, bidang pembangunan manusia dan kebudayaan juga, dan Menteri Keuangan serta Menteri Sosial.
Nah, pertanyaan saya, apakah ini yang dimaksud bagian dari antisipasi El Nino tadi?
Ataukah ini model lain lagi ini?
Nah, kemudian kalau ini benar, sejauh mana ini sudah direalisasikan dan siapa pihak yang kemudian melakukan pencairan itu?
Karena ini di sini juga di surat ini dijelaskan bahwa untuk jangka waktu 6 bulan terhitung sejak Januari 2025.
Sejauh mana realisasinya, kemudian siapa kemudian sebagai eksekutornya ketika bagian-bagian yang dimohonkan itu kemudian dilaksanakan.
Mohon nanti bisa direspon dan kemudian untuk semuanya.
Mungkin apakah ini waktunya sudah menjelang mau sholat Jumat, apakah kita skorsing dulu?
Ya, kami sepakat untuk menskorsing sidang ini sehingga nanti habis sholat Jumat baru para bapak-bapak dan ibu-ibu bisa merespon ini.
Mudah mudahan juga bisa ada waktu untuk mempersiapkan jawaban jawabannya.
Itu, jadi untuk mempersiapkan respon atau jawaban dari bapak-bapak dan ibu-ibu menteri.
Dan kemudian bagi yang melaksanakan sholat Jumat juga bisa melaksanakan sholat Jumat.
Maka sidang diskorsing hingga pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Hadirin dimohon berdiri. Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.
Hadirin disilahkan duduk kembali.
Hadirin yang kami hormati, persidangan untuk perkara nomor 1 garis miring PHPU titik pres garis datar 22 Romawi garis miring 2024 dan perkara nomor